Musim durian telah tiba.
Bagi Anda pecinta buah durian,
Rasanya perlu mencoba nih.
Untuk berkeliling kota Jakarta.
Untuk mencicipi buah yang manis dan legit ini.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda.
Untuk berburu buah durian.
Di ibu kota.
Pencarian pertama saya jatuh pada kawasan.
Sentra Durian Kalibata, Jakarta Selatan.
Di sepanjang jalan,
Anda akan melihat buah durian yang berjajar.
Dengan beragam jenisnya.
Mulai dari durian Medan,
Petruk, hingga durian musangking.
Saya pun tertarik.
Untuk mencoba durian Bawor dan Musangking,
Yang katanya memiliki rasa yang manis.
Tadi namanya durian bawor.
Ini dia dari Banyumas.
Kalau kita ngelihat bandingin warnanya.
Dia sedikit lebih pekat dibandingkan dengan
Nah, kalau Musang King ini aslinya dari Cianjur.
Durian Musangking memiliki campuran.
Manis dengan sedikit pahit.
Dengan tingkat kematangan yang sempurna.
Durian Musangking memiliki tekstur yang cukup lembut.
Untuk 1 kilogram durian ini dibanderol dengan harga
Sedangkan untuk durian bawor,
Harganya cenderung lebih murah.
Berkisar mulai dari Rp100.000 per kilogramnya.
Dari segi ukuran,
Durian Bawor memiliki ukuran yang lebih kecil.
Dibandingkan dengan Musang King.
Bedanya sama Musang King,
Musang ini lebih manis.
Cuman kalau yang Bawor ini nggak ada pahitnya.
Saya beranjak ke Jalan Mangga Besar, Jakarta Barat.
Jika kawasan Kalibata memiliki beragam jenis buah durian,
Di kawasan Mangga Besar.
Mayoritas pedagang menjual jenis durian Medan saja.
Di tengah banyaknya durian yang dijual,
Anda juga harus lebih teliti untuk memilih durian yang matang.
Dengan kualitas yang baik.
Satu buah durian rata-rata dijual dengan harga mulai dari Rp65.000.
Hingga Rp150.000 per buah.
Pengunjung juga dapat mencicipi terlebih dulu rasa dari buah durian.
Untuk memastikan kualitas rasanya.
Ini jenisnya namanya durian Medan.
Kalau dari lihat di warnanya sih dia ke kuning-kuningan.
sepertinya sudah matang
Kita cobain rasanya seperti apa ya.
Ya. Oh, ini penikmat durian juga ya?
Nggak begitu lembut, tapi rasanya manisnya itu.
Nempel banget di lidah.
Setelah selesai menikmati durian Medan,
Saya ingin kembali mencari jenis durian lain yang bisa saya cicipi di Jakarta. Ini durian apa nih Mas yang ini?
Saya mengunjungi salah satu rumah durian yang terletak di Jalan Panjang, Jakarta Barat.
Dengan konsep rumahan, Anda dapat memilih buah durian matang.
Hingga beragam olahan yang terbuat dari buah durian.
Saya pun tertarik untuk mencicipi rasa dari buah durian montong.
Kira-kira seperti apa rasanya?
Dengan biji yang lebih kecil, durian montong cenderung memiliki isi buah yang lebih banyak dan besar.
Dengan warna kuning yang lebih pekat.
Rasa buah yang manis dan lembut.
Sungguh memanjakan lidah saya.
Durian montong ini dibanderol dengan harga mulai dari Rp90.000 hingga Rp100.000 per kilogramnya.
Lebih dari 100 buah durian dapat terjual setiap harinya.
Sudah siap belum nih untuk berburu durian di kota Jakarta?
Mulai dari durian Medan, durian Montong, dan beragam jenis durian lainnya ternyata ada loh di kota Jakarta.
Dan juga tentunya dengan kualitas yang oke punya.